Makan ikan. Begitulah kira-kira frasa makan ikan dalam lidah warga Makassar.
Makan ikan menjadi agenda penting dalam liburan saya kali ini.
Saya akan makan ikan di sebuah rumah makan yang terletak di Pelabuhan Paotere, Kota Makassar.
Di sini, pengunjung bisa memilih ikan sendiri, sekaligus juga cara memasaknya.
Saya memilih ikan baronang yang dimasak dengan cara dibakar.
Oke Mas, ikan apa nih yang paling direkomendasikan di rumah makan Paotere nih? Ini ikan favoritnya ikan baronang. Ikan baronang, mana ikan baronang? Ini. Ini. Ya. Oke, terus ada otak-otak juga ya? Ada.
Ya udah, saya mau ikan baronang sama otak-otak. Oke.
Sebagai pelengkap, ikan bakar disajikan dengan sederet olahan sambal.
Mulai dari sambal rica, sambal dabu-dabu, sambal kacang, hingga sambal mangga muda.
Nah, wajar banget sih kalau memang ikan bakar di rumah makan Pautere ini sampai dikunjungi oleh Presiden ke-6 SBY.
Jauh-jauh makan ke sini dan makan ikan bakar karena memang rasanya itu gurih, tanpa pakai apa-apa aja itu udah enak banget.
Ditambah ini ada banyak banget pilihan sambal, sambal rica-rica, sambal manis, sambal kacang, sambal mangga, sampai sambal dabu-dabu.
sampai ketemu lagi di makassar
Saleh, pengunjung asal Jakarta pun tak kapok untuk kembali lagi ke sini karena kesegaran ikannya.
Bagaimana? Menarik bukan?
Bagi Anda yang sedang atau akan berlibur di Makassar, jangan lupa untuk makan ikan bakar ya.
Siska Dauhan, Kurnia Yuniarwan, Makassar, Sulawesi Selatan.